Pada beberapa kondisi tertentu, biasanya sebelum memulai pengobatan,
Seminggu kita belajar, Sabtunya tuh kita ada ujian namanya Genwes dulu.
Namun belakangan mulai menjamur tempat pangkas rambut yang menawarkan kenyamanan.